Ratusan warga Padakembang mendatangi Mapolres Tasikmalaya, Jawa Barat, Jumat pagi.
Mereka dijemput dua bus polisi untuk mengikuti proses vaksinasi COVID-19.
Mayoritas peserta vaksin ini merupakan orang lanjut usia.
Mereka belum tersentuh vaksinasi karena lokasi puskesmas yang jauh.
Sejumlah lansia harus dibantu polisi saat proses pengisian data keluhan penyakit.
Gimana Pak, habis divaksin gimana rasanya Pak? Ada yang beda tidak? Enggak.
Alasannya ikut vaksin untuk apa, Pak?
Alasannya? Biar apa, Ya ikut program pemerintah aja.
Selain menyasar komunitas dan masyarakat pelosok,
Pemohon SIM juga diharuskan mengikuti vaksinasi usai dinyatakan lolos ujian SIM.
Peserta mengaku antusias mengikuti vaksinasi demi terbentuknya kekebalan komunitas.
Pemohon SIM kita tanya sudah vaksin atau belum.
Nah, sebagian ternyata ada yang belum vaksin, makanya langsung kita berikan vaksin.
Dan juga menyampaikan ke mereka kalau ada saudaranya atau teman-temannya.
Yang belum vaksin agar diajak ke Polres Tasikmalaya.
Dan kita siapkan gerai vaksin di sebelah.
Usai vaksin, peserta mendapat makanan ringan.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.